Korea Utara menjadi negara terisolasi dari pergaulan dunia.
Diperparah lagi pasca Amerika Serikat menjatuhkan sanksi ekonomi bagi negara mana pun.
Yang bekerja sama secara ekonomi dengan Korea Utara.
Korea Utara juga disebut mempunyai hulu nuklir yang dianggap bisa mengancam keamanan dunia.
Pada saat bersamaan, Indonesia dengan politik bebas aktif juga memiliki perwakilan diplomatik dengan Korea Utara.
Lantas apa saja poin yang layak kita cermati dalam pertemuan bersejarah?
Antara Donald Trump dan juga Kim Jong Un.
Siapa yang paling diuntungkan atas pertemuan kali ini?
Untuk membahasnya di studio sudah hadir Menteri Luar Negeri Republik Indonesia.
Pak Marty, selamat pagi Pak.
Kabar kita hari ini segar sesegar pertemuan yang tampaknya masih deg-degan juga sih, Pak. Betul.
Kami kira kita perlu merasa bersyukur karena setelah bertahun-tahun dan terutama tahun lalu.
Ketika komunikasi antara kedua belah pihak.
Intinya adalah penggunaan kekerasan, kekuatan, prospek perang bahkan.
Kini diplomasi yang diutamakan.
Ini adalah terlepas dari hasil yang dicapai hari ini.
Sesuatu yang patut kita syukuri karena apa pun permasalahan yang dihadapi.
Seyogianya diselesaikan melalui perundingan, melalui diplomasi.
Keunggulan diplomasi saat ini sedang dipertaruhkan.
Baik Pak Martin, meskipun dalam tweet salah satu cuitannya.
Trump pernah merasa bahwa diplomasi bukan solusi paling ampuh untuk Korea Utara.
Tapi Pak Marty, saya izin untuk kita jeda terlebih dahulu karena rekan kami.
Sudah ada Ruli Kurniawan yang saat ini sudah ada di Singapura.
Tampaknya juga menjadi saksi sebuah pertemuan fenomenal antara Donald Trump dan Kim Jong Un.
Tampaknya tidak begitu jauh dengan Indonesia.
Singapura hanya berjarak sekitar 1 jam perjalanan melalui maskapai udara.
Bagaimana kondisi ataupun dinamika yang Anda lihat saat ini?
Apakah pertemuan tertutup ini Anda juga mendapatkan informasi menarik terkait pertemuan pagi hari ini?
antara ruli dan trump
Jong-un dan Donald Trump.

selamat pagi hera
Saya berada tidak jauh dari pintu masuk Hotel Capella Pulau Sentosa di Singapura ini.
Di mana tadi sekitar pukul 8 lewat 10 menit dan juga 8 lewat 30 menit saya melihat bagaimana ada rombongan.
Dari Kim Jong Un dan juga Donald Trump masuk ke wilayah Hotel Capella di Pulau Sentosa ini.
Dan memang kalau kita melihat bagaimana nanti situasi di dalam, memang ini dikatakan sebagai pertemuan.
Bersejarah antara kedua negara, di mana sejak tahun 1993 belum pernah sekalipun pemimpin negara.
Baik dari Amerika Serikat dan juga dari Korea Utara ini bertemu.
Dan ini adalah bisa dikatakan momen yang cukup fenomenal.
Tadi bilang katakan seperti itu, di mana kita akan melihat adanya face to face pertemuan di sini.
Akan ada pembicaraan yang cukup intens yang akan dilakukan di Hotel Capella ini antara Donald Trump dan juga Kim Jong Un.
Dan kalau kita melihat pada hari ini akan ada tiga sesi yang akan dilakukan di Hotel Capella.
Di mana yang pertama akan ada pertemuan face to face antara Donald Trump dengan Kim Jong Un.
Kita sama-sama bahwa topik utama yang akan dibahas di sini adalah denuklirisasi Korea Utara.
Dan juga bagaimana pengamanan di Semenanjung Korea.
Itu akan menjadi isu utama yang akan diangkat oleh Presiden Trump ketika berdialog dengan pemimpin Korea Utara Kim Jong Un.
Hingga saat ini memang menurut keterangan dari Mike Pompeo selaku Menlu dari Amerika Serikat bahwa
We are.
Ready dalam Twitternya.
mengatakan seperti itu
Apakah ready ini ada maksud tertentu yang akan coba disampaikan oleh Mike terkait dengan pertemuan antara Trump dengan Kim pada pagi hari ini?
Namun yang jelas pihak dari Gedung Putih Amerika Serikat mengatakan bahwa mereka akan siap dengan segala kemungkinan yang akan terjadi terkait dengan kesepakatan antara dua pemimpin negara ini.
Kita sama-sama, baik Donald Trump maupun Kim Jong-un adalah pemimpin yang dikenal sangat unpredictable atau tidak bisa diduga.
namun yang jelas kita tahu sama sama bagaimana donald trump sudah mulai cukup bisa melunak untuk menangani
Bisa melunak untuk melihat bagaimana perkembangan ataupun feedback yang diberikan oleh Kim Jong Un terkait dengan adanya denuklearisasi yang akan terjadi pada Korea Utara.
Dan juga Kim Jong Un juga seperti nampaknya juga sudah mulai bisa sedikit melunak, mulai menginginkan adanya pertemuan kembali setelah sebelumnya sempat di reject oleh Donald Trump.
Akhirnya memohon kembali untuk bisa dilakukan pertemuan kembali dan akhirnya dilaksanakan di Singapura seperti ini.
Dan kalau nanti kita melihat ke depannya gitu.
Bagaimana nanti program denuklirisasi ini bisa berjalan ataupun sudah ada kesepakatan.
Pada pertemuan yang pertama ini kita akan lihat apakah nanti Korea Utara akan benar-benar melaksanakan proyek denuklearisasinya mereka.
Karena kita sama-sama bahwa proyek ini sudah disanakan kira-kira 30 tahun yang lalu dan memang tidak bisa sekejap mata.
Langsung dihentikan oleh pemerintah maupun dari Kim Jong Un selaku pemimpin tertinggi dari Korea Utara.
Dan juga dari Amerika Serikat sendiri.
Apabila memang sudah ada kesepakatan denuklirisasi dan juga adanya pengamanan di Semenanjung Korea.
Itu berarti akan membuka banyak sekali celah.
Banyak sekali pintu masuk dari Amerika Serikat maupun dunia untuk masuk ke wilayah Korea Utara.
Itu harapan yang mungkin akan terjadi apabila memang ada kesepakatan di antara kedua orang pemimpin negara ini.
Namun apabila tidak ada kesepakatan di sini.
Kata saya bilang lagi dari awal bahwa kepemimpinan pemimpin yang tidak bisa diprediksi, tidak bisa diduga.
Kita akan lihat bagaimana jalannya pertemuan yang sangat bersejarah di dalam Hotel Capella di pagi hari ini.
Dan yang kedua, setelah pertemuan face to face antara kedua pemimpin negara ini.
Akan ada pertemuan yang juga melibatkan para expert dan juga para ahli nuklir maupun ekonomi seperti itu.
Yang akan juga membahas lebih rinci lagi, lebih dalam lagi terkait dengan kebijakan ataupun hasil yang diperoleh dari pertemuan antara kedua orang pemimpin negara ini.
Dan yang ketiga nanti akan ada working lunch.
Di mana nanti keduanya akan bisa dikatakan makan siang bersama sambil membahas isu-isu yang mungkin bisa menjadi mempererat hubungan antara kedua negara.
Ruli, singkat saja.
Dari informasi yang Anda peroleh.
Kira-kira berapa lama pertemuan empat mata berlangsung antara Donald Trump dan Kim Jong Un?
Kita menanti berapa menit lagi sehingga usai pembicaraan empat mata tersebut, Ruli.
Memang hingga saat ini belum ada informasi lebih lanjut berapa lama sebenarnya kedua pemimpin negara ini akan berlangsung di dalam Hotel Capella.
Namun yang jelas saya dan juga sekitar puluhan wartawan yang berada di luar Hotel KPI ini masih menunggu apakah nanti akan ada keterangan resmi akan dibicarakan atau akan disampaikan.
Baik dari perwakilan Gedung Putih Amerika Serikat maupun dari perwakilan dari Korea Utara.
Namun yang jelas sekarang situasi di mana kedua pemimpin negara sudah berada dalam gedung Capella di Hotel Capella Pulau Sentosa Singapura ini.
Dan kita akan melihat bagaimana nanti keputusan yang akan diambil.
Namun bisa saya terangkan sekali lagi bahwa keputusan ini memang Trump sempat mengatakan bahwa ini bukanlah pertemuan yang terakhir, akan ada pertemuan-pertemuan lanjutan untuk membahas denuklirisasi maupun kerjasama ataupun juga pengamanan di Semenanjung Korea.
Dan kita akan lihat apakah nanti selanjutnya seperti apa.
Pertemuan-pertemuan yang akan dilanjutkan oleh Trump, karena Trump juga sempat mengatakan bahwa dia bisa mengetahui dalam waktu satu menit saja sebenarnya maksud dari Kim Jong Un ketika bertemu dengan Trump pada pertemuan kali ini akan seperti apa ke depannya. Hera.
Ruli Kurniawan, koresponden CNN Indonesia melaporkan langsung dari Pulau Sentosa, Singapura.
Terima kasih atas laporan Anda.
Pak Marty, first minutes menjadi salah satu yang selalu dibahas karena dipopulerkan oleh Trump sendiri.
Sudah lewat satu menit, Pak.
Ya, saya kira.
Yang dimaksud oleh beliau mungkin adalah kan perlu ada suatu chemistry yang dicapai antara kedua belah pihak.
Rasa saling percaya, comfort level, karena memang kalau dalam sebuah perundingan tentu.
Apalagi tingkat tinggi dan bersejarah seperti
Namun tentunya seperti juga ditekankan, ini adalah suatu proses, bukan suatu peristiwa yang sesaat sifatnya.
Jadi memang kita perlu melihat nanti selanjutnya upaya-upaya yang terus-menerus.
terima kasih pak
terima kasih pak
Pasti akan ada setbacks, pasti akan ada berbagai tantangan.
Tapi memerlukan suatu keteguhan sikap dan kesabaran bahkan untuk bisa secara terus-menerus mengedepankan upaya diplomasi untuk penyelesaian masalah ini.
Pak Marty, tadi kita sudah melihat bersama bagaimana di layar juga ditunjukkan pertemuan berjabat tangan.
Kemudian tadi saat mengarahkan ke satu ruangan juga Trump sempat menepuk bagian belakang dari Kim Jong Un.
Sebagai seorang diplomat, apa gestur-gestur seperti ini menurut Anda memiliki makna tertentu?
Saya tentunya bukan seorang expert di bidang body language.
Tapi apakah itu ada memiliki makna?
Tapi kan ini sesuatu yang lazim dilakukan oleh Presiden Trump.
Kalau Ibu Hera melihat setiap pertemuan beliau seolah ingin menunjukkan ada upper hand ya.
Dengan seolah olah menjadi hostnya, seolah olah menjadi yang mengarahkan.
Kadang-kadang menjadi suatu adegan.
Yang lucu ketika kedua belah pihak, meskipun bukan dengan Korea Utara, saling mencoba untuk upping the ante ya.
Tapi saya kira terlepas dari masalah body language, substansinya kembali sekali lagi.
Ini ingat masalah Korea ini, Korean Peninsula, adalah masalah yang sudah berdekade menjadi suatu titik ancaman di kawasan Asia Timur.
Kalau kita berbicara tentang perdamaian di Asia Timur, tidak akan lengkap kalau hanya di Asia Tenggara.
Kita memerlukan Asia Tenggara, Southeast Asia, dan Northeast Asia.
Dan selama ini Southeast Asia, Asia Tenggara, kawasan kita telah mencapai perdamaian, telah mencapai kemakmuran, bahkan berkat ASEAN.
Namun tidak ada proses serupa di Asia Timur, di Asia Northeast Asia.
Dan ini yang sekarang kita sedang lihat.
Peran yang paling penting yang memungkinkan kejadian hari ini, peristiwa hari ini adalah peran dari Presiden Moon Jae-in, Presiden dari Korea Selatan.
Beliau saya kira patut untuk diberikan apresiasi karena dengan segala keteguhannya berani untuk melawan arus ketika semua pihak menyatakan harus dikucilkan Korea Utara.
Tapi beliau berani untuk mengulurkan tangan perdamaian dan mengadakan dialog.
Dan kita lihat sekarang perubahan dinamikanya.
Saya kira proses ini perlu di locked in ya, perlu dikunci dan didorong terus.
Pak Marty, Anda juga kita lihat bersama Pak Marty mungkin di layar ini adalah gambar ketika melambaikan tangan kedua pemimpin negara kepada jurnalis tampaknya.
Dan tampaknya sedang menuju ke suatu titik lagi di lokasi pertemuan, yaitu di Hotel Capella.
Dan.
Apakah Anda melihat, tadi Anda sempat menyinggung ada chemistry yang kemudian menjadi analogi Trump terkait dengan first minute tersebut.
Apakah hal tersebut mungkin secara kasat mata bisa tergambar di layar hingga saat ini?
Menurut Anda seperti apa, Pak?
Saya kira ini memang sifat pertemuannya mungkin ini memasuki segmen kedua ya, saya tidak tahu.
Segmen kedua adalah dengan delegasi yang penuh, yang utuh.
Saya sendiri mungkin ini yang sedang terjadi yang di hadapan kita.
Tapi intinya sekali lagi tentu antara kedua pemimpin perlu ada suatu rasa saling percaya.
Untuk bisa ada comfort level bahwa adalah mitra yang bisa diajak berbicara.
Tapi akhirnya tentu semua ini harus ada ditekuni secara lebih detail oleh para delegasi, anggota delegasinya dan seterusnya.
Kita tentu di kawasan Indonesia meskipun tidak secara langsung terlibat.
Kita juga memiliki stake, memiliki kepedulian dan kepentingan dalam proses ini.
Dan syukur alhamdulillah di sini pertemuan ini diadakan di Singapura meskipun bukan di Jakarta.
Namun Mengapa Anda menyebutkan meskipun bukan di Jakarta? Apakah ada harapan juga mungkin terlaksana?
Di Jakarta. Meskipun.
Karena selama ini Indonesia ada peranan yang cukup penting mengenai masalah Korean Peninsula.
Mungkin Ibu Era ingat ketika tahun 2002 pada saat itu ada seseorang yang namanya Sergeant Jenkins.
Orang Amerika Serikat, orang Amerika yang konon membelot ke Korea Utara.
Kemudian mau ada family reunion dengan warga Jepang, orang Jepang yang juga di.
Kemudian reuninya diadakan di Indonesia pada saat itu dan seterusnya.
Tapi pendek kata, di mana pun dan bagaimanapun saya kira Indonesia tetap akan bisa berperan.
baik anda terakhir mengunjungi korea utara dua ribu tiga belas saya akan menggali lebih dalam lagi bagaimana perspektif pemarti terkait korea utara
2013 saya akan menggali lebih dalam lagi bagaimana perspektif Pak Marty terkait Korea Utara.
Dan mungkin kaitannya dengan Indonesia lebih spesifik.
Sesaat lagi kami akan kembali dialog dengan Menteri Luar Negeri.
Periode 2009-2014, Pak Marty Natalegawa. Kami lanjutkan usai jeda berikut ini. Tampaknya saatnya kita
Seperti saya masih bersama Pak Marty Natalegawa. Pak Marty, tadi Anda menyebutkan tampaknya ini kita sebutlah segmen kedua karena ada delegasi, jadi tidak lagi empat mata.
Ada Menteri Luar Negeri tampaknya juga Pak di sana dari Amerika Serikat. Saat ini Kim Jong Un tengah berdialog dengan Presiden Trump setelah tadi berjabat tangan.
Mungkin Anda bisa menceritakan sedikit seperti apa mungkin konsep pertemuan kali ini dari kacamata diplomatik.
Jadi memang tidak di luar kebiasaan sebelum suatu pertemuan tingkat kepala negara seperti ini didahului oleh tete-a-tete, hanya berdua dengan translator.
Kemudian dilanjutkan dengan delegasi yang lebih lengkap saat ini.
Dan yang akan menarik adalah apakah nanti dalam pembahasan tetap akan di pandangan-pandangan tetap akan disuarakan oleh ketua delegasi.
Masing-masing Presiden Trump dan Kim Jong Un, atau oleh akan memberikan floor kepada salah satu menteri atau pejabat terkait.
Tapi ini saya kira memang sesuatu yang sudah direncanakan semula, adanya segmen kedua ini. Kita akan lihat tentu apa hasilnya dari pertemuan ini.
Dan tampaknya jurnalis dan fotografer sudah diminta untuk meninggalkan ruangan.

Senang melihat formasi dari ruangan itu sangat.

Jadi tidak di ruangan besar dan meja yang sangat berjarak sehingga berbicara harus menggunakan monitor, menggunakan mikrofon.
Dalam suasana seperti ini, less can be more. Less can be more, karena kita justru disarm kedua belah pihak dengan berbagai tameng-tameng, perisai-perisai.
Sehingga mereka bisa langsung berkomunikasi eye to.
Melihat dan berbicara dengan sesungguhnya apa yang menjadi benak pikiran dan hati mereka.
Dan saya lihat ruangannya sangat-sangat kondusif sebenarnya.
Dan hal-hal seperti ini akan dibahas secara rinci sekali.
Siapa yang duduk di sisi sebelah mana.
Sebelumnya pasti sudah dibicarakan.
Akan dibahas.
Apa yang pandangan apa yang akan dilihat di sisi sebelah tembok sebelah sana dan sebelah sini.
Dan semua udah di.
Nothing is left to chance.
Tidak ada satupun yang dibiarkan untuk bisa ada ketidakpastian.
Jadi memang sudah sangat well prepared untuk pertemuan. Meskipun.
Meskipun kadangkala adanya spontanitas itu baik.
Ibu ingat ketika Presiden Moon Jae-in dan Kim Jong Un bertemu di perbatasan.
Mereka bertemu di perbatasan.
Semula sebenarnya hanya pemimpin Kim Jong Un yang ke Korea Selatan.
Tapi beliau secara spontan mengajak Presiden Korea Selatan.
Untuk Menginjakkan kaki ya.
Dan kelihatan dalam raut-raut muka Presiden Korea Selatan ada sedikit keraguan.
Namun beliau akhirnya mengiyakan dan berdua.
Dan saya kira itu adalah.
Itu spontanitas menurut Anda? Itu tidak.
Tidak ada dalam antisipasi.
Tapi itu yang justru menurut hemat kami justru break the ice.
Jadi membuat semuanya itu ada lebih dimanusiakan.
Tidak lagi seolah-olah pemimpin-pemimpin yang semuanya udah sangat.
Steril dan diarahkan dan.
Jadi ada kombinasi antara tentu harus persiapan yang baik dan matang.
Tapi juga harus ada sedikit elemen spontanitasnya seperti itu.
Itu menjadi gimmick-gimmick yang memperindah pertemuan.
Mungkin gimmick, bukan gimmick.
Momen-momen kritis yang akan bisa kita telaah apakah ini bagaimana arah pembicaraan.
Pak Marty, Anda menyebutkan tahun 2013 adalah yang terakhir Anda mengunjungi Korea Utara.
Dan itu artinya 5 tahun yang lalu.
Masih jauh sekali kita untuk hari ini.
Pak Martin, bagaimana perkembangan dinamika tersebut menurut Anda?
Dan bila kita kaitkan dengan Indonesia.
Kita tahu kita mendapat amanat lagi sebagai Dewan Keamanan PBB.
Di mana perdamaian internasional menjadi salah satu tanggung jawab Indonesia.
Bagaimana Anda mengaitkan dua hal ini dan kemudian update terkini pertemuan Kim Jong Un dan Kim?
Intinya kunjungan kami pada saat itu.
Dan upaya-upaya kami sejak itu.
Intinya adalah untuk menyampaikan kepada Korea Utara.
Ada visi alternatif tentang masa depan negara mereka.
Kami berbagi pengalaman dengan kawasan Asia Tenggara.
Asia Tenggara sama seperti Northeast Asia, Asia Utara.
Pada suatu waktu saat di masa lalu.
Adalah kawasan yang terpecah oleh peperangan.
Ada Korea Utara, ada Vietnam Utara, Vietnam Selatan.
Ada perang Kamboja.
Tidak ada ASN dan.
Tapi berkat tekad dari negara-negara kawasan.
Akhirnya kita bisa bersatu.
Dan juga Myanmar.
Perkembangan di Myanmar.
Jadi kita mencoba menciptakan confidence kepada mereka.
Bahwa mereka bisa membuka diri terhadap masyarakat internasional.
Tapi tetap mengendalikan hal-hal yang menjadi kepentingannya.
Sebagai sebuah negara.
Dan kepada Indonesia mereka sangat ada rasa comfort level.
Tadi ada rasa kenyamanan.
Rasa percaya kepada Indonesia.
Karena mereka mengetahui kita tidak ada.
Kita memiliki perwakilan diplomatik. Ada.
Tentu ada perwakilan.
Dan bahkan ketika itu diberikan izin.
Ketika kembali ke tanah air.
Biasanya kan pakai pesawat udara.
Dari Korea, dari Pyongyang ke Beijing biasanya lazimnya.
Tapi diberikan izin untuk jalan darat.
Jadi kami 6 jam dari Pyongyang ke perbatasan dengan Tiongkok.
Jam perjalanan.
Dan melihat secara langsung kondisi dan situasi di daerah provinsi Korea Utara.
Tapi intinya saya kira adalah.
Terlepas dari perbedaan politik.
Perbedaan ini kan harus dikelola.
Kita harus memberikan kemungkinan.
Rakyat biasa itu bisa hidup dengan damai.
Dan dengan prosperous.
Pak Marty, kita memiliki data.
Mungkin kita lihat terlebih dahulu di plasma.
Ini adalah data mengenai peta geopolitik.
Kita tahu bahwa ada beberapa yang menyebutkan.
Mungkinkah Iran akan menjadi fokus Amerika Serikat selanjutnya?
Kemudian mengurangi konflik geopolitik di Korea Utara.
Dengan bertemu dengan Kim Jong Un.
Sehingga lebih fokus ke Timur Tengah.
Kalau Anda melihat sendiri.
Karena setelah pertemuan dengan Korea Utara nanti.
Ada informasi bahwa Iran.
Assad akan bertemu dengan Kim Jong Un.
Begitu juga nanti diikuti oleh Vladimir Putin dari Rusia.
Seperti apa Anda memetakan geopolitik saat ini?
Saat adalah situasi yang sangat fluid ya.
Penuh dengan ketidakpastian.
Ketidakpastian adalah suatu keniscayaan.
Tapi tinggal bagaimana kita merubah uncertainty.
Rasa adanya sense of drift itu berbeda.
Dan saat ini memang kita lihat di kawasan berbagai kawasan.
Situasi yang sangat kompleks.
Tentunya Korea Utara juga mencermati perkembangan Iran.
Karena mereka ingin mengetahui seberapa jauh.
Komitmen yang diberikan oleh suatu pemerintahan Presiden Trump.
Kalau melihat sikap yang bisa dengan cepat berubah-ubah sikap.
Mereka akan sangat hati-hati tentunya.
Keterkaitan ada antara masalah Iran,
Perkembangan di Iran.
Di Timur Tengah.
Di Korea Utara, di
Dinamika ini menurut hemat kami.
Jadi keterkaitan ini sifatnya kita tidak harus pasrah terhadap situasi.
Para pengambil kebijakan.
Bisa merubah suatu dinamika ini.
Buktinya saya sampaikan tadi.
Korea Selatan dan Korea Utara.
Berteguh untuk mengambil sikap.
Perubahan dinamika sekarang terjadi.
Presiden Trump bertemu dengan Kim Jong Un.
Rusia juga nanti akan bertemu.
Jadi sekarang ada virtuous cycle.
Siklus yang negatif.
Sekarang ada siklus tapi yang sifatnya positif.
Tentu tidak semua berarti akan guaranteed result.
Oleh karena itulah Indonesia nanti dalam bulan Januari akan menjadi anggota Dewan Keamanan PBB.
Sangat penting bagi kita untuk memiliki playbook.
Kita harus mengetahui apa yang kita ingin kontribusikan.
Apa yang ingin kita capai di Dewan Keamanan nanti.
Vis-a-vis masalah Semenanjung Korea.
Kita akan terombang ambing dengan tekanan dari kiri dan kanan.
Jadi kita harus ada sikap yang tegas.
Dan terutama nanti.
Sebagaimana Ibu Hera ketahui.
Bulan Agustus Juli ini akan ada pertemuan ASEAN.
Menteri Luar Negeri ASEAN.
Pertama kali nanti masalah ini akan dibawa ke kawasan yang lebih luas.
Jadi ASEAN perlu lebih bersuara mengenai masalah ini.
Hemat kami. Baik, Pak Marty.
Banyak sekali spekulasi terkait pertemuan kali ini.
Ada yang mengatakan ini buying times dari Korea Utara.
Ada juga mengatakan ini tampaknya merupakan sebuah akhir dominasi Tiongkok di wilayah Asia.
Tapi ada juga yang mengatakan.
Ini merupakan keuntungan besar bagi Kim Jong Un.
Karena di levelnya disamakan dengan pemimpin Amerika Serikat sekelas Donald Trump ataupun presiden.
Kalau Anda sendiri.
Menurut Anda siapa yang paling diuntungkan dalam pertemuan kali ini?
Diplomasi sifatnya tidak transaksional.
Jadi seolah ada zero sum.
Ada yang menang, ada yang kalah.
Ada yang hitam, ada yang putih.
Kalau kita memasuki cara pandang demikian.
Tidak akan bisa ada kemajuan.
Diplomasi adalah the art of making reaching agreement, consensus. Enggak 100%
Tapi it's about consensus building.
Tentu presiden pemimpin Kim Jong Un mencapai apa yang diinginkan.
Bisa bersama dengan Presiden Trump.
Tapi juga beliau sudah melakukan langkah-langkah yang unthinkable.

Hancurkan fasilitasi nuklir testingnya kemarin.
Kemudian memberikan komitmen kepada denuklirisasi.
Jadi sebenarnya ada give and take, ada prosesnya.
Terutama era saat ini kan ada kecenderungan seolah olah diplomasi itu harus cash and carry, harus segera dan saat ini.
Ini adalah suatu proses. Jadi.
Perlu dibiarkan proses ini bergulir mungkin.
Baik, Pak Marty.
Mungkin sebagai sebuah closing statement, proyeksi Anda apakah akan memberikan hasil positif?
Bagi meredanya kekhawatiran, salah satu kekhawatiran geopolitik di dunia internasional terkait pertemuan kali ini?
Atau Anda justru merasa masih 50-50?
Dibandingkan di mana posisi kita beberapa bulan yang lalu ketika ada fire and fury.
Ketika ada kemungkinan terjadinya konflik terbuka antara kedua belah pihak.
Apa pun hasil hari ini, sesuatu yang sudah jauh lebih positif dari sebelumnya.
Yang diperlukan sekarang adalah memberikan diplomasi a chance.
Memberikan diplomasi kesempatan untuk bisa bekerja, mencapai kemajuan.
Dan sekali lagi saya sampaikan tadi peranan dari Korea Selatan sangat penting.
Peranan dari Jepang, peranan dari Tiongkok.
Jadi pada waktunya nanti proses yang saat ini berjalan secara terpisah antara dua Korea.
Korea dengan Amerika Serikat pada waktunya itu harus dirumahkan dalam konteks yang lebih luas.
Oleh karena itulah tidak salah saya menurut hemat kami untuk berpikir tentang adanya semacam.
Sama seperti ASEAN buat di Asia Tenggara, tapi ini untuk kawasan Asia Utara.
Di mana masalah-masalah yang tidak mungkin selesai dalam waktu 1-2 hari.
Paling tidak bisa dibahas dalam konteks yang lebih damai dan lebih kondusif.
Daripada melalui Twitter, melalui Instagram, melalui pernyataan-pernyataan apa.
Bombastis yang
Megaphone diplomasi karena pemimpin harus menunjukkan kepemimpinan.
Leaders and leadership bukan sesuatu yang selalu sama sifatnya.
Dan saat ini kita memerlukan bukan saja pemimpin, kita memerlukan leadership.
Dan mudah-mudahan hari ini adalah bagian dari proses seperti itu.
Pak Marty Natalegawa, Menteri Luar Negeri Republik Indonesia.

Terima kasih telah bergabung dan berbagi perspektif bersama kami terkait pertemuan bersejarah pada pagi hari ini.
Terima kasih, Pak Marty.